Koalisi Indonesia Kerja meminta Jokowi untuk memprioritaskan tokoh dari partai koalisinya untuk mengisi jabatan menteri di kabinet periode mendatang.
Nasdem dan PKB berpendapat partai koalisi telah bekerja memenangkan Jokowi Ma'ruf sehingga harus diprioritaskan masuk ke kabinet.
Sekjen Nasdem Johnny Plate menegaskan komposisi kabinet adalah hak prerogatif presiden.
Namun Nasdem berharap Jokowi mengutamakan tokoh profesional maupun kader dari partai koalisinya.
Menurut Plate, kader dari PAN, Gerindra, dan Demokrat tidak perlu masuk ke kabinet, tapi bisa menjalin kerjasama di bidang lain.
Sementara Ketua DPP PKB Jazilul Fawaid berharap Jokowi mengutamakan kader partai koalisi yang telah bekerja memenangkannya pada Pilpres 2019.
PKB mengakui partai koalisi pendukung Jokowi belum sepakat menerima PAN, Demokrat, dan Gerindra bergabung di kabinet.
KIK, koalisi pendukung Pak Joko Widodo dan Kiai Maruf itu diisi oleh tokoh-tokoh profesional yang sangat banyak.
Kan sudah dengar sendiri, dari PKB bisa 10 bisa lebih.
Belum lagi dari Nasdem, belum P3, Golkar, PDIP, yang semua diisi dengan banyak tokoh-tokoh yang mumpuni untuk menjadi anggota kabinet.
Karenanya tentu ini berita baik bagi Pak Joko Widodo.
Mempunyai pilihan yang banyak sekali.
Kita tentu harapkan pembantu-pembantu atau anggota kabinet itu adalah primus inter pares.
Orang-orang yang hebat dari yang terhebat.
Intinya belum satu visi, belum dibicarakan sampai pada keputusan.
Tetapi saya yakin koalisi Pak Jokowi itu tidak akan menutup siapa pun yang ingin membangun bersama.
Tapi jangan di gerbong.
Tapi jangan kemudian merasa lebih depan.
Merasa bahwa jatahnya harus ini, harus
Tetapi yang penting visinya dirumuskan secara baik, dimasukkan sehingga bangunan yang ada, koalisi yang ada solid, yang kemudian masuk memperkuat.